Kenapa, Lia? Kok kamu bisa diusir? Duh, kalau gue cerita masalah ibunya Ayu yang gak suka sama Om Yos,

Harus kembali ke rumah itu.
baik baik baik
saya kesana sekarang
saya kesana sekarang
ada masalah di toko kaset
om harus kesana sekarang

Ini semua gara-gara Bapak.
Toko saya hancur begini.
Saya rugi besar, tahu nggak?
Kalau saya tahu begini,
Saya nggak akan menjual produksi kaset Anda di sini.
Pak, saya dapat kabar semua toko kaset yang menjual kaset Adrian semuanya dirusak, Pak.
Kaset Adrian tidak ada yang tersisa.
Kita rugi besar, Pak.
Siapa sih yang tega berbuat kayak gini?
Ini semua pasti ulah Ingrid.
Cuma dia yang bisa sejahat ini.
Perawatan, Jongjeng, perawatan.
Ya sekali perawatan itu 5 juta.
Dijamin mulus dan suami pasti suka.
Pantesan aja loh, Jeng.
Suami Jeng makin dekat aja, makin lengket aja.
Tahu sendiri suami aku itu gak bisa pisah dari aku.
Apa-apaan sih? Yang kamu lakukan itu sudah kelewat batas.
Kamu pikir dengan begitu aku mau pulang?
Pa, Papa itu kenapa sih? Datang-datang kok marah-marah?
Hentikan semua sandiwara ini, Ingrid.
Asal kamu tahu ya, dengan perbuatan busuk kamu itu, aku makin gak mau pulang.